Melihat angka kasus positif COVID-19 di tanah air yang kembali naik,
Muncul wacana agar para tenaga kesehatan di tanah air.
Segera mendapat suntikan vaksin keempat atau vaksinasi booster kedua.
Sebagai penguat imun tubuh cenderung menurun setelah lebih dari 6 bulan.
Alasan lain adalah varian dan subvarian baru virus corona yang lebih cepat menyebar.
Dinilai dapat menembus imun tubuh yang sudah terbentuk.
Jika dilihat sisi waktu, para nakes di tanah air.
Telah mendapat suntikan vaksin booster lebih dari 6 bulan atau pada Juli 2020.
Wakil Ketua Umum Dua Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia Mahesa Paranadipa pun mengatakan,
Sesuai dengan hasil penelitian yang dilakukan oleh pemerintah,
Penyuntikan vaksin booster COVID-19 menunjukkan angka yang cukup signifikan.
Untuk meningkatkan imunitas.
Jadi kalau melihat di awal tahun sendiri.
Sebenarnya pemerintah sudah merilis hasil penelitian terkait dengan booster vaksinasi COVID ini.
Baik itu yang heterogenous maupun yang homogenous.
Di beberapa vaksinasi itu menunjukkan angka yang cukup signifikan ya.
Untuk meningkatkan antibodi mereka yang divaksinasi.
Baik itu menggunakan setengah dosis maupun yang satu dosis.
Mahesa berharap semua nakes segera mendapat suntikan.
Vaksin keempat sebagai penguat imun tubuh saat bekerja.
Kami sih berharap kalau memang pemerintah bisa menyediakan.
Ya kami bersyukur sekali, artinya ini menjadi komitmen pemerintah.
Untuk sama-sama melindungi tenaga kesehatan.
Kita tidak mau kejadian 2021 terulang kembali.
Di mana sekian banyak tenaga medis dan tenaga kesehatan harus dirawat dan gugur.
Itu sebuah langkah apa.
Dan komitmen kita bersama untuk melindungi tenaga kesehatan dan seluruh masyarakat.
Dikutip dari situs nakes.laporcovid19.org hingga 27 Juli 2022 tercatat.
Total 2.087 tenaga kesehatan gugur saat bertugas melawan COVID-19.
Mereka yang meninggal di antaranya 751 dokter, 670 perawat, 398 bidan, 48 apoteker,
Petugas ambulans dan 2 epidemiolog.
Angka kematian nakes mulai merangkak naik setiap bulan.
Berawal pada Maret 2020.
Pada Januari 2021 tercatat 165 tenaga kesehatan meninggal.
Puncaknya pada Juli 2021, 502 nakes meninggal karena terpapar COVID-19.
Walau angka kematian nakes mulai menurun tahun ini tercatat.
Dua nakes meninggal pada Februari dan 3 nakes pada Maret lalu.
Melihat pandemi COVID-19 belum berakhir hingga saat ini.
Pemerintah juga diminta mempertimbangkan memberi suntikan vaksin keempat.
Atau booster kedua bagi kelompok rentan lain.
Seperti warga lansia, orang dengan komorbid,
Dan petugas yang membantu tenaga kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.